Direktorat Jenderal Pajak diharap mampu mengubah persepsi masyarakat.
Nama Ditjen Pajak tercoreng dengan tindak pidana korupsi.
Menteri Keuangan Sri Mulyani berharap Ditjen Pajak menjadi pilot.
Dari institusi penting Republik Indonesia.
Yang harus mengubah persepsi masyarakat sebagai lembaga yang bersih.
Memperingati Hari Anti Korupsi Internasional yang jatuh pada 6 Desember.
Di kantor pusat Ditjen Pajak.
Sri Mulyani memberi nilai 7 untuk kinerja bersih Dirjen Pajak.
Dirjen Pajak diharap terus memperbaiki sistem.
Dan menjalankan tugas dengan transparan.
Selama ini nama Dirjen Pajak tercemar karena kasus Gayus Tambunan misalnya.
Sebagai pegawai pajak yang menerima suap untuk mengurus pajak.
Pokoknya saya berharap bahwa Direktorat Jenderal Pajak.
Sebagai pilar dari institusi penting di Republik Indonesia.
Terus menjaga integritasnya, praktek-praktek korupsi.
Dengan membangun berbagai macam sistem termasuk SOP-nya.
Bagaimana bertemu dengan wajib pajak.
Bagaimana menetapkan kewajiban pajak secara transparan.
Datanya baik dan semuanya dilakukan dengan prosedur yang baik.
Sehingga wajib pajak juga merasa tenang dan percaya.
Bahwa Direktorat Jenderal Pajak melakukan tugas konstitusi ini.
Secara benar dan proper.